Saudara rekan-rekan pers yang saya hormati.
Saya dan seluruh fungsionaris DPP Partai Nasdem.
Kunjungan ini adalah kunjungan.
Di antara hubungan personal kami berdua.
Tidak kurang hampir 40 tahun.
Jadi hal yang amat sangat wajar.
Ketika bagi saya pribadi.
Dan tentunya juga Bapak Prabowo.
Semangat persahabatan yang sudah terbina.
Dan berserta dengan para tokoh nasional lainnya.
Penekanan yang berarti bagi progres.
Pembangunan perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Dan tentu kami mengucapkan.
Tentu bersama Mas Gibran.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Untuk hasil pemilu 2024 ini.
Kesempatan baik juga bagi rekan-rekan pers.
Untuk bisa menanyakan apa saja.
Kepada presiden terpilih kita.
Sebagai wakil presiden terpilih.
Ketua Umum Partai Nasdem.
Peristiwa-peristiwa ini semua adalah.
Di bangsa yang sebesar kita.
Kadang-kadang kita tidak faham dan tidak sadar.
Bahwa negara kita sangat luas, sangat besar.
Jumlah penduduk keempat terbesar.
Luas wilayah.
Yang dianggap salah satu pemilihan umum.
Tentunya masih banyak kekurangan.
Juga dari analisa-analisa.
Ya, elit berarti unsur-unsur pimpinan.
Yang dituntut oleh rakyat kita.
Bahu-membahu untuk bangun bangsa kita.
Dan kita menatap ke depan.
Kita tetap cinta tanah air.
Sesudah persaingan, sesudah pertandingan.
Kenal beliau, sahabat lama.
Tapi dengan tambah usia kita.
Saudara, baru saja Anda mendengarkan keterangan pers yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh dan juga Ketua Umum Partai Gerindra.
Sekaligus Capres terpilih Pemilu 2024 Prabowo Subianto yang siang ini menyambangi kantor DPP Partai Nasdem setelah ditetapkan sebagai pemenang pemilu pada Rabu malam yang lalu.
Saudara, tadi disampaikan oleh Surya Paloh, ini merupakan kesempatan baik antara pertemuan kedua tokoh dan juga kesempatan baik bagi pers tadi untuk bertanya langsung kepada Prabowo Subianto setelah ditetapkan sebagai pemenang pemilu.
Meski tadi tidak banyak waktu yang diberikan untuk teman-teman pers di sana untuk bertanya kepada kedua ketua umum partai ini.
Tadi juga Prabowo Subianto menyampaikan beberapa hal, intinya ada 3 poin yang disampaikan oleh Prabowo Subianto.
Bahwa kontestasi pemilu 2024 yang sudah dilewati bersama merupakan bentuk dari perwujudan demokrasi di tanah air yang dianggap tidak mudah.
Indonesia sebagai negara yang sangat luas dan juga memiliki proses pemilu yang sangat rumit dan juga salah satu proses pemilu terbesar di dunia.
Tadi juga Prabowo Subianto menyampaikan ia juga memperhatikan dan membaca.
Situasi geopolitik dunia saat ini yang juga berhubungan dengan arah politik Indonesia, dan juga ia memprediksi Indonesia akan menjadi negara yang kuat dan juga makmur.
Jika elit politik di Indonesia bisa bekerja sama.
Ia juga menyampaikan kalau kompetisi itu diperlukan, namun tiap elit politik seharusnya bersatu.
Setelah kompetisi politik berakhir.
Perkembangan ke depan. Berarti ada kemungkinan Bapak soal dua kursi Itu 50-50 possibility-nya.
Pak tidak khawatir mengembosi upaya di MK, Pak? Di MK kan sedang berjuang, Pak.